Kepolisian menetapkan HS sebagai tersangka pembunuhan terhadap satu keluarga di Jati Rahayu, Pondok Melati, Bekasi, Jawa Barat dalam pemeriksaan oleh penyidik Polda Metro Jaya.
HS diketahui masih kerabat dekat korban.
Polisi menetapkan terduga pelaku berinisial HS sebagai tersangka pembunuhan terhadap satu keluarga yang terdiri dari 4 orang di Bekasi.
HS ditangkap dalam pelariannya di Garut, Jawa Barat Rabu lalu setelah polisi menemukan sejumlah petunjuk mulai dari mobil yang ditinggalkan terduga pelaku di kontrakan, celana yang berlumuran darah, hingga ponsel.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono Jumat pagi menyatakan motif pembunuhan mengarah pada dendam pribadi.
Setelah kita melakukan pemeriksaan saksi-saksi, kita melakukan olah TKP.
Kemudian kita melakukan.
Pemeriksaan ahli, kemudian dengan beberapa barang bukti.
Jadi penyidik menyatakan bahwa untuk kemarin seorang yang diamankan berinisial HS. Ya.
Jadi selanjutnya nanti penyidik akan melengkapi segera berkas perkara.
Barang bukti ada apa?
Baju korban ada.
Handphone ada ya gitu.
Sebelum menangkap HS, polisi telah lebih dulu menemukan mobil korban yang terparkir di halaman kos-kosan HS di kawasan Cikarang, Jawa Barat.
Mobil tersebut berhasil ditemukan setelah pemilik kontrakan melaporkan ada mobil korban di rumah kontrakan miliknya.
Dari tangan HS yang masih memiliki ikatan keluarga dengan korban tersebut, ditemukan kunci mobil yang diduga milik korban.
HS diduga menjadi pelaku pembunuhan.
Satu keluarga, yakni di Perum Nainggolan, istrinya Maya Boru Ambarita, dan dua anaknya, Sarah Boru Nainggolan dan Arya Nainggolan.
Korban ditemukan tewas di dalam rumah kontrakannya di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Kepolisian menetapkan HS sebagai tersangka pembunuhan terhadap satu keluarga di Jatirahayu, Pondok Melati, Bekasi, Jawa Barat dalam pemeriksaan oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Motif pembunuhan diduga berdasarkan dendam.
Demi petunjuk yang dimiliki oleh pihak kepolisian, mulai dari mobil dengan bercak darah yang ditinggalkan di rumah kos,
Lalu pak yang ditinggalkan di rumah kos di kawasan Cikarang, Jawa Barat membuat profil terduga pelaku pembunuhan terhadap satu keluarga di kawasan Jatirahayu, Pondok Melati, Bekasi, Jawa Barat terungkap.
Berbekal petunjuk arah, polisi gabungan dari Polda Metro Jaya dan juga dari Polres Metro.
Bekasi Kota menangkap seorang pria berinisial HS pada Rabu malam di kaki Gunung Guntur, Garut, Jawa Barat.
Setelah dilakukan pemeriksaan intensif pada hari Kamis lalu, diketahui bahwa merupakan saudara dari korban Maya Ambarita.
Ini menguatkan dugaan sebelumnya bahwa pembunuhan tersebut terjadi atau dilakukan bukanlah oleh orang jauh atau orang asing.
Melainkan oleh orang yang mengenal para korban.
Pada Jumat pagi, penyidik dari Polda Metro Jaya menetapkan status tersangka terhadap HS dan juga dilakukan penahanan untuk kemudian dilakukan penyidikan lebih lanjut.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono menyatakan bahwa motif dari pembunuhan ini berindikasi dendam.
Sampai saat ini polisi masih mencari satu alat.
Bukti yang diduga merupakan senjata yang digunakan oleh tersangka HS untuk menghabisi korban.
Senjata tersebut diduga merupakan linggis yang dibuang di kawasan Kalimalang, Bekasi, dan sampai saat ini masih terus dilakukan pencarian oleh pihak kepolisian.
Mahardika Utama, Jakarta.